Kita menginginkan sesuatu.
Kalau nggak benar-benar cinta.
Kalau dia mau sama kita.
Tapi kalau dia nggak mau, kalau kita nggak benar-benar cinta.
Kita ditolak, ya udah kita bodo amat.
Masih banyak yang lain kok.
Tapi kalau orang cinta.
Pokoknya harus itu.
Kalau nggak itu aku nggak mau.
Jadi manusia ini.
Masalah cinta, bukan cantik yang
Tapi ketika sudah ada cinta, itulah yang
Kadang banyak kan?
Pasangan, cowoknya ganteng, ceweknya jelek.
Ceweknya jelek, cowoknya ganteng.
Ganteng, sama-sama cantik.
Ya itu sudah sunatullah, teman-teman.
Berarti bukan cantik yang membuat cinta.
Ya, tapi cintalah.
Yang membuat cantik.
Ada barang-barang kuno.
Yang suka ngoleksi barang-barang.
Seperti halnya mobil klasik, BMW.
Terus barang-barang antik.
Yang lainnya seperti halnya.
Peninggalan sunan-sunan atau peninggalan.
Padahal kalau dilihat dari segi barangnya.
Mungkin anggaplah ini barang klasik itu.
Ya mungkin hanya batu.
Atau prasasti yang
Ya bisa dikatakan.
Tapi nilai jualnya besar, teman-teman.
Walaupun benda itu terlihat jelek.
Karena dia sudah cinta dengan benda klasik.
Akhirnya menjadi cantik. Nah,
Berarti bukan cantik yang membuat cinta.
Tapi cinta yang membuat cantik.
Bukan cantik yang membuat cinta.
Tapi cinta yang membuat cantik.
Jangan lupa komen di bawah.
Pertanyaannya ada juga.
Cantumin juga emailnya ya.
Insya Allah nanti akan ini langsung masuk ya.
Jadi itu teman-teman.
Perlu perjuangan mendapatkannya.
Yang berat jadi ringan.
Yang jauh jadi dekat.
Yang pahit jadi manis.
Ya saya juga pernah pengalaman sih.
Mencintai seseorang yang sangat-sangat dalam gitu.
Nggak usah cerita orang lain lah.
Cerita diri sendiri gitu kan.
Nah, masalahnya saya jujur.
Saya juga manusia.
Hafidh Ahkam ini juga manusia.
Maklum jika mencintai.
Jadi kalau kita sudah cinta sama seseorang,
Kita bagaikan orang buta.
Bahkan nasihat dari siapa pun.
Nggak akan kita dengar.
Kecuali nasihat dari orang kita cintai.
Semangat dari orang lain.
Nggak akan kita dengar.
Kecuali semangat dari orang yang kita cintai.
Dari orang lain.
Dari orang yang kita.
Kalau sudah cinta.
Demi cinta itu kita berjuang.
Dan ketika sudah berjuang pasti akan ada yang dikorbankan, teman-teman. Nah, jadi kita mencintai seseorang.
Ketika sudah mencintai seseorang, tahap selanjutnya ialah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon maaf ini. Halukum, Gus. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kayak Iya, saya baru datang di pondok ini, tadi dari luar. Kok agak lama ini? Kok saya
Ada acara tadi. Oh iya. Gimana hari ini, baik ya? Maaf. Alhamdulillah baik. Baik semua. Situasi di sana masih ada penyekatan PPKM gitu mungkin?
Kayaknya sudah mulai agak aman sekarang. Sudah mulai nggak kayak kemarin-kemarin. Agak aman.
Boleh saya lanjutkan sedikit, Mas Azmi? Iya, monggo, monggo.
Monggo. Jadi perihal mencintai teman-teman ya, ini kan bahas cinta nih, bahas cinta. Nanti bukan hanya cinta sama
Manusia, saya kan sudah bilang di awal tadi. Tapi juga cinta kepada sesuatu yang ingin kita dapatkan. Gitu. Bukan.
Hanya tentang hati, maksudnya bukan tentang pasangan atau jodoh atau cowok atau cewek, tapi juga.
Barang, ridhonya Allah juga. Nah, nanti kita akan bahas ya. Ketika kita sudah mencintai seseorang,
Pertama adalah cinta. Ada yang bilang cinta itu dari mata turun ke hati. Tapi kalau kata

Dan yang lainnya ya mungkin bisa lewat hati. Tapi ya untuk sekelas kita mata hati.
Kita masih belum bisa terbuka, teman-teman. Gitu. Jadi kita bicara secara rasional aja. Jadi berbicara masalah cinta itu
Adalah tahapan pertama. Nah, kita mencintai seseorang adalah tahapan pertama. Naik lagi ke tahapan kedua.
Ialah berjuang. Ketika kita sudah mencintai seseorang, maka kita dituntut untuk berjuang. Ribet, teman.
Maksudnya ketika mau mendapatkan perhatiannya, kita rela dari daerah yang satu menuju daerah yang lainnya.
Di mana di daerah itu terdapat orang yang kita cintai, memakan waktu berjam-jam di atas motor.
Di atas mobil, nggak tahu hujan, nggak tahu panas, nggak tahu ada acara, semuanya ditinggal di.
Rumah demi seseorang yang dicintai.
Ketika ulang tahun apalagi menyiapkan surprise gitu kan, kado, doa segala segala segala macam sudah gitu kan. Hmm.
Ya, ini cerita pengalaman saya nggak cerita orang lain, saya cerita pengalaman saya.
Kan saya juga manusia toh gitu ya. Dengerin aja udah.

Sudah berjuang, maka kita harus berkorban. Tahapan yang di atas perjuangan adalah.
Habis itu berjuang, habis itu berkorban. Jadi setelah mencintai, manusia ini dituntut.
Berjuang untuk mendapatkan perhatian dan cintanya orang yang dicintai. Setelah mendapatkan perjuangan
Itu dirasa perjuangannya sudah berhasil, maka akan berkorban.